Wilujeng enjing ti Barcelona.
Ieu urang hayang nyarita, Lur.
Menih bara ro sandi ima.
Rek ka mana-mana teu bisa.
Itu dia curahan hati bule Spanyol tentang masa karantina di negaranya dalam bahasa Sunda.
Diunggah ke akun Instagram @aibglamschool, wanita yang berada di Barcelona, Spanyol ini. Keluar imah ditanyakeun ku polisi. Hayang
Terlihat menyapa dan menanyakan kabar koleganya yang berada di Indonesia.
Dalam video berdurasi lebih dari 1 menit itu, wanita yang menjadi bagian komunitas bule Sunda di Spanyol ini.
Bercerita betapa susahnya berada di luar rumah, bahkan untuk sekedar membuang sampah.
Karena selalu diawasi oleh polisi yang berpatroli.
Urang rek miceun sampah hararese.
Rek kaluar imah.
Ditanyakon ku polisi.
Dikutip dari detik.com, saat ini Spanyol memperpanjang status lockdown hingga 25 April mendatang.
Hingga minggu kemarin, ada total kasus kematian akibat virus corona di Spanyol hampir menyentuh angka 12.
Inilah angka kematian tertinggi kedua setelah Italia di benua Eropa.